Ya, Anda masih di CNN Indonesia Business.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta dan pemerintah Kabupaten Tangerang.
Memperpanjang kerjasama penyediaan air minum hingga 20 tahun ke depan.
Kerjasama di sektor penyediaan air minum ini.
Telah dilakukan sejak 20 tahun lalu oleh kedua belah pihak.
Lewat perpanjangan kerjasama ini, Jakarta akan menerima pasokan air.
Sebanyak 2.800 liter per detik dalam kurun waktu 20 tahun ke depan.
Perpanjangan kerjasama ini ditandatangani Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Dan Bupati Tangerang Ahmad Zaki Iskandar.